Salah satu korban meninggal dunia akibat gempa susulan di Lombok Kamis siang adalah seorang relawan Palang Merah Indonesia Kota Mataram.
Yang meninggal saat tengah mengirim bantuan ke wilayah Lombok Utara.
Jenazah dimakamkan diiringi keluarga dan relawan lain.
Jadi inilah bentuk rasa kesetiakawanan kami sebagai anggota Palang Merah Indonesia.
Kami korbankan apa pun segala jenis pekerjaan yang kami tinggalkan, kami berjuang untuk mereka.
Video ini diambil sendiri oleh Zulhadi, relawan Palang Merah Indonesia Kota Mataram.
Yang bertugas membawa bantuan untuk warga Lombok Utara yang mengungsi akibat gempa.
Tetapi Tuhan rupanya berkehendak lain.
Saat Zulhadi dan beberapa relawan PMI berangkat menuju lokasi pengungsian,
Gempa susulan bermagnitudo 5,9 terjadi.
Zulhadi terlempar keluar kendaraan dan mengalami luka parah di kepala.
Kamis 9 Agustus 2018 menjadi hari terakhir Zulhadi menjalankan tugas kemanusiaannya.
Dia meninggal dunia di usia 34 tahun.
Ibu Zulhadi mengenangnya sebagai anak baik yang aktif di sejumlah organisasi sosial sejak kecil.
Di mana ada bencana, di situlah Zulhadi berada.
Kebaikannya itu luar biasa kalau menolong orang sesama kita.
Di mana tempat orang musibah pasti dia.
Sana.
Bagi PMI Kota Mataram, meninggalnya Zulhadi adalah kehilangan besar.
Selama 10 tahun menjadi relawan PMI, Zulhadi dikenal dengan kemampuannya mengumpulkan bantuan secara cepat.
Dia juga salah satu anggota senior PMI yang terampil melakukan penyelamatan.
Ratusan orang ikut mengantar Zulhadi ke pemakaman dan mengiringinya dengan doa.
Rangga Umara, Mataram.